Anda masih di News Report. Nurul Arifin resmi berpasangan dengan Hairul Hidayat dalam pemilihan bakal calon wali kota Bandung periode 2000.
Pasangan tersebut dipilih setelah terbitnya surat tugas dari Sekjen Pusat Partai Demokrat kepada Hairul.
Nurul Arifin dan Hairul Hidayat merupakan pasangan pertama yang mengumumkan maju sebagai calon wali kota dan calon wakil wali kota Bandung.
Hairul Hidayat dipilih karena ia merupakan sosok anak muda Bandung.
Pria yang akrab disapa Ruli ini juga cicit dari pahlawan nasional Indonesia, Hos Cokroaminoto.
Nurul Arifin sendiri mengaku membutuhkan sosok anak muda dalam memimpin visi misi Kota Bandung ke depannya.

Memerlukan anak muda. Dan Rully adalah anak muda yang bisa melengkapi apa yang saya tidak punya.
Dia seorang entrepreneur, dia seorang ya anak muda yang bekerja dengan komunitas-komunitas anak muda begitu.
Dan yang ketiga, dia mempunyai skill ya yang saya tidak punya begitu.
Dan saya lihat juga Rully bisa menjadi partner yang baik, insya Allah ya Rul.
Benar Dul ya? Karena saya kudu ya.
Soalnya saya udah bilang ke dia pahit-pahit.
Saya bilang, kita kerja ya, jangan berpikir tentang mempermainkan angka-angka itu.